Baru yang hari ini ada dissenting opinion.
Baru hari ini ada dissenting opinion.
Sejak dulu tidak pernah boleh ada dissenting opinion. Karena biasanya hakim itu berebut, karena ini menyangkut jabatan orang, kita harus sama.
Bisa disamakan sehingga ada dissenting. Ini pertama dalam sejarah perjalanan Mahkamah Konstitusi. Maksudnya pertama dalam sejarah itu maknanya sebenarnya posisi Pak kepercayaan hukum Ah, terserah Kak. Ya, terserah kamu aja, terserah kamu.
Yang pertama, proses hukum tentang pemilu ini udah selesai.
Tentang Pilpres, tidak ada upaya hukum lagi.
Karena keputusan tentang hasil
Mahkamah Konstitusi memberitahu ke KPU.
Bahwa tidak ada perkara itu namanya konfirmasi.
Kalau ada perkara, hasilnya vonis.
Oleh sebab itu ya kami menerima.
Ketika membuat hukum harus benar.
Ketika menegakkan hukum harus benar.
Sehingga perselisihan itu ya.
Kalau dikaitkan dengan kaidah agama.
Di dalam usul fikih itu disebutkan begini.
Keputusan hakim itu menyelesaikan sengketa.
Dan kita ikut dalil itu.
Tapi perjuangan yang sudah dilakukan selama
Ini hingga menghadirkan saksi-saksi dan lain sebagainya, Bapak sendiri Oh, banyak.
Puas kan saya sebelum ke MK.
Sidang di MK ini adalah teater.
Ini disaksikan oleh seluruh dunia.
Baru hari ini ada dissenting opinion.
Sejak dulu tidak pernah boleh ada
Sehingga ada dissenting. Ini pertama dalam sejarah.
Sebenarnya positif atau enggak sih, Pak? Nah, terserah.
Saya hanya mengatakan itu catatan sejarah.